Beberapa tahun terakhir, bulan Ramadan di Australia jatuh pada musim dingin.
Sehingga warga yang menjalankan ibadah puasa tidak terlalu kesulitan.
Udara yang sejuk dan waktu puasa yang lebih cepat membuat ibadah puasa cukup mudah untuk dijalankan.
Bulan Ramadan di Sydney, Australia tahun ini jatuh pada musim dingin.
Durasi berpuasanya pun kurang dari 12 jam, yakni pukul 5 lebih 20 menit hingga pukul 16 lebih 57 menit.
Seiring semakin dekatnya Lebaran, waktu berpuasanya juga semakin singkat.
Muslim di negeri kanguru ini kebanyakan adalah para pendatang seperti dari Libanon, India, Malaysia, dan Indonesia.
Tempat yang paling menyenangkan untuk didatangi di Sydney saat Ramadan adalah Lakemba, daerah dengan mayoritas penghuninya adalah Muslim.
Di sini juga terdapat beberapa masjid dan toko serta restoran halal.
Ramadan Night di Holden Street merupakan event tahunan yang digelar komunitas Muslim Lakemba.
Di kanan dan kiri trotoar digunakan untuk festival kuliner dari berbagai negara.
Sepanjang jalan ini akan semakin ramai seusai salat tarawih, apalagi saat malam minggu untuk para pengunjung muslim dan non-muslim berbaur menjadi satu.
Ramadan nights in Lakemba, it starts from around iftar time to around 3 o'clock at night. It's just a bunch of sort stalls.
Different countries, Muslim countries, that is very, very popular. And you can see that.
Each nationality is kind of in a different, slightly different.
Area. So on one end of the
saya pikir ada lebih banyak kebanyakan tapi kita sudah memiliki banyak
Dan saat ini kita telah tersambung dengan Lasmia, warga negara Indonesia yang saat ini
Berada di Sydney, Australia.
Selamat pagi waktu Indonesia, Lasmi.
Sepertinya puasa di sana jauh lebih mudah ya mendekati hari Lebaran.
Bagaimana sebenarnya suasananya?
Kita yang di Indonesia ini pengen tahu ya, apalagi teman-teman atau saudara-saudara kita yang di sini belum pernah ke sana, belum pernah berpuasa di sana.
Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi, Mbak Dea.
Kita sedang menjalani Ramadan di sini.
Dan alhamdulillah cukup mudah Ramadan yang kita jalanin di sini.
Selain cukup singkat, kira-kira hanya 11,5 jam saja.
Dan diikutin juga dengan iklimnya yang sangat sejuk.
Tergolong dingin banget.
Dan alhamdulillah so far baik-baik saja kita menjalani.
Tidak seperti benar-benar menjalankan puasa gitu.
Jadi aktivitas seperti biasa, lancar, alhamdulillah.
Tidak ada gesekan atau apa pun lah.
Insya Allah semua lancar sebagaimana layaknya seperti di Indonesia.
Tadi Mbak bilang bahwa tidak ada gesekan, belum ada gesekan.
Mudah-mudahan sampai akhir tidak ada gesekan.
Kemudian apa kegiatan yang kemudian menarik ya?
Biasanya antara WNI atau dengan warga sekitar untuk bisa menikmati Ramadan bersama.
Apa kegiatannya, Mbak?
Kegiatan hampir sama seperti yang ada di Indonesia.
Misalnya ada iftar, membagi-bagi takjil misalnya di stasiun atau di public transport gitu.
Terus terawih bersama gitu.
Ada juga tausiah di masjid gitu.
Dan yang paling menarik itu ya kuliner malam di Lakemba. Gitu.
Itu biasanya akan mulai ramai setelah pada selesai taraweh.
Itu rame-ramenya banyak masyarakat yang pada mengunjungi Lakemba Ramadan Night gitu.
Menu apa sih Mbak yang menarik yang biasanya untuk makan berat atau cemil begitu di sana?
Banyak sekali Mbak Dea menunya.
Kayaknya perlu dicoba nanti Mbak Dea ke sini ya.
Martabak ada gitu.
Tapi lebih ke martabak Malaysia ya.
Yang mungkin kalau di Indonesia itu seperti martabak Mesir ya. Iya.
Terus yang orang-orang Indonesianya juga ada yang menjual nasi kuning gitu.
Terus ada juga untuk orang-orang seperti Libanon gitu yang menjual kamel.
Kamel Burger gitu.
Terus ada juga orang-orang Turki yang menjual seperti biasa kebab seperti itu.
Pokoknya ramai sekali, berbagai macam makanan halal ada di situ, insya Allah.
Dan ramai sekali.
Hanya saja mungkin kalau di sini karena beda dengan di Indonesia ya.
Di Indonesia kita begitu mudah mendengarkan azan gitu.
Nah, kalau di sini kan terbatas, mendengarkan azan itu terbatas.
Misalnya memang kita berada di dalam masjid, ya kita bisa mendengarkan azan gitu.
Atau kita sedang mendengarkan radio yang siarannya memang untuk kayak radio muslim gitu.
Itu kita bisa mendengarkan.
Rencananya ini untuk Idul Fitri, Lebaran apa?
Rencananya apakah pulang ke tanah air atau menikmati dengan keluarga yang ada di sana?
Saat ini belum pulang, Mbak.
Idul Fitri, jadi masih menikmati Idul Fitri di sini, insya Allah.
Tapi ramai juga komunitas Muslim di sini, terutama komunitas warga Indonesia di sini juga ramai sekali.
Jadi insya Allah masih seperti rasa-rasa berlebaran di Indonesia lah.
Oke, terima kasih Mbak Lasmia tadi sudah bergabung bersama
Kami.
Dari Sydney, Australia menggambarkan bagaimana suasana di sana dan ternyata memang banyak WNI ya yang di sana.
Sehingga nanti di hari H Lebaran ini suasana keindonesiaannya masih ada.